Kamu jangan mencari masalah dengan keponakanku tercinta.
Surawisesa Mahesa.
Kau takut keponakanku terluka?
Ini aku, Nyai.
Aku sudah tidak kuat lagi.
Siapa yang berani melakukan ini?
Aku akan mencabut nyawanya.
Tidak bisa menghidupiku lagi.
Kamu tidak boleh mati, Nyai.
Kamu harus hidup, Nyai.
Jangan tinggalkan aku.
Sudah tidak kuat lagi. Luka dalamku sangat.
Aku tidak akan hidup lebih lama lagi.
Tidak, Nyai. Kamu tidak boleh mati, Nyai. Aku akan

Sekarang, ikutilah gerakannya.
Aku akan menurunkan jurus Marga Sukma. Jangan cepat-cepat.

Apa salah Uwa, Raden?
Pangeran Manja Pajajaran.
Ada kemajuan juga kau sekarang.
Berani keluar dari Pajajaran.
Atau aku yang akan menutup mulutmu dengan paksa.
Kau belum tahu siapa aku sekarang.
Kau juga belum tahu siapa aku sebenarnya.
Kamu.
Kamu jangan mencari masalah dengan keponakanku tercinta, Raden Sur.
Surawisesa Mahesa.
Kau takut keponakanku terluka?
Aku hanya ingin memberikan pelajaran mulut yang besar itu.
Dengan setengah tenaga dalamku saja.
Aku bisa membuat dia terkapar dan meminta ampun kepadaku.
Aku melakukan ini demi keselamatan.
Selamatkan saja keponakan itu.

Aku akan menang.
Curaling, biarkan saja.
Bocah gemblong itu.
Dan keponakanku tercinta Raden Surawisesa.
Tidak perlu dilerai.